Dalam unggahan teranyarnya di akun Instagram @siska.suitomo.
Ini mungkin saat yang tepat untuk gantung panci.
Bahkan di kanal Twitter,
Kata Bu Siska menjadi trending di Indonesia saat ini.
Sebagian besar sedih dengan keputusan pensiun koki dan pakar kuliner ini.
Tak lupa, warganet juga mengucapkan terima kasih.
Atas pengaruh Sisca Soewitomo di dunia masak Indonesia.
Wanita berjuluk Ratu Boga ini dikenal dalam sebuah acara masak yang populer di akhir tahun 90-an.
Sejak saat itu, Sisca Soewitomo juga identik dengan resep kuliner Nusantara dan rumahannya.